Kita beralih ke informasi lain, Saudara. Presiden Joko Widodo menyebut kontroversi tabungan perumahan rakyat atau TAPERA adalah hal yang biasa saat pemerintah mengeluarkan kebijakan baru.
Peserta Tapera, gaji para pekerja akan dipotong sebanyak 3%, di mana dananya akan menjadi tabungan perumahan rakyat.
Menurut Jokowi, soal Tapera semua telah diperhitungkan.
Jokowi juga menyebut dalam tiap kebijakan baru pasti akan timbul pro dan kontra.
Namun seiring berjalannya program, masyarakat akan merasakan manfaatnya.
Biasa dalam kebijakan yang baru itu pasti masyarakat juga ikut berhitung.
Mampu atau nggak mampu, berat atau nggak berat, seperti dulu waktu BPJS di luar yang BPI yang gratis 96 juta kan juga rame.
Tapi setelah berjalan kan saya kira merasakan manfaatnya bahwa rumah sakit tidak dipungut biaya.
Hal-hal seperti itu yang akan dirasakan setelah berjalan. Kalau belum biasanya pro dan kontra.
Fasilitas yang ditawarkan dalam program tabungan rumah atau
Pemilikan rumah pertama, pembiayaan pembangunan rumah, atau pembiayaan rumah pertama di atas tanah pribadi.
Lalu juga ada pembiayaan perbaikan atau renovasi rumah.
Dan terakhir, iuran ini sebagai tabungan purna kerja yang dapat diambil jika peserta telah memasuki usia 58 tahun.
Aturan perubahan berlaku sejak diundangkan, yakni 20 Mei 2024.
Namun pasal jadwal pemberlakuan tidak diubah pada peraturan sebelumnya pada tahun 2020.
Yang berbunyi, pemberi kerja mendaftarkan pekerjanya kepada BP Tapera paling lambat 7 tahun.
sejak tanggal berlakunya peraturan pemerintah atau tahun 2020.
Berdasarkan peraturan pemerintah PP nomor 21 tahun 2021.
Besaran simpanan peserta sebesar 3% dari gaji atau upah.
Untuk peserta pekerja dan penghasilan untuk pekerja mandiri.
Besaran simpanan untuk peserta pekerja ditanggung bersama oleh pemberi kerja sebesar 0.
Sedangkan besaran simpanan pekerja mandiri ditanggung sendiri oleh pekerja mandiri.
Kebijakan baru pemerintah soal tabungan perumahan rakyat menjadi perhatian publik.
Ada pro kontra terkait kebijakan yang mengatur tentang pemotongan gaji pegawai sebesar 3% untuk pembelian rumah.
Berikut pendapat sejumlah warga.
Nggak setuju sih, karena kan itu opsional ya.
Dan kita juga nggak tahu nih bakal dapat atau enggak kan rumahnya.
Untuk berita-beritanya sih masih simpang siur kali ya atau gimana ya.
Saya masih 50-50 soalnya saya belum baca lebih lengkapnya regulasinya gimana gitu. Ada.
Ada penjelasan yang lebih lengkap tentang Tapera ini gitu.
Saya kurang setuju ya, karena menurut saya regulasi yang diterapin sama pemerintah itu masih belum jelas kayak disampaikannya ke kita.
Terus 3% itu cukup besar juga.
Kayak ekonomi keluarga masing-masing kan gak ada yang tahu juga ya.
Jadi menurut saya nggak bisa main dipukul rata 3% gitu aja sih.
Wakil Ketua DPR Muhaimin Iskandar menyebut DPR berencana panggil BP Tapera, buruh dan pemerintah untuk membahas polemik potong gaji karyawan sebesar 3% untuk iuran tabungan perumahan.
Pemanggilan ini bertujuan untuk mengevaluasi kebijakan yang menimbulkan polemik di masyarakat, sehingga tidak memberatkan.
Pemotongan gaji karyawan sebesar 3% akan memberatkan pekerja, baik ASN maupun swasta.
Kita akan memanggil pihak-pihak dari pelaksanaan itu, sehingga jangan memberatkan, apalagi di tengah ketidakberdayaan ekonomi kita.
Nah, karena itu kita harus evaluasi dan tidak membuat beban baru.
Yang akan dipanggil itu siapa-siapa aja sih?
Semua ada bank tabungan, ada.
Pihak-pihak buruh, pihak pemerintah.
Pengamat kebijakan publik Agus Pambagio menyebut,
Pemerintah harus bisa menjelaskan secara detail peraturan kementerian dan instansi terkait tabungan perumahan rakyat atau Tapera ini.
Karena Agus menilai masyarakat Indonesia masih belum mengetahui seperti apa aturan dan manfaat Tapera.
Karena di dalam BPJS ini ketenagakerjaan itu kan selama ini ada KPR juga, Mbak.
Mereka udah punya KPR, mereka dapat pinjaman renovasi rumah segala.
Persoalannya dengan adanya Tapera PP 21 ini kan wajib sifatnya.
Nah, berarti dia harus membayar double, Mbak.
Kan gitu. Yang satu membayar rumah untuk kaitan dengan BPJS Tenaga Kerjaan, ya pinjaman itu.
Ya, saya melihat P21 ini seperti dipaksakan gitu.
Tiba-tiba elitis sekali, tiba-tiba harus diterapkan kan gitu tanpa ada sosialisasi ya.
Ketua Asosiasi Pengusaha Indonesia Apindo menolak kebijakan pemerintah terkait iuran tabungan perumahan rakyat Tapera sebesar 3%.
Ia menyebut Apindo tegas menolak program tersebut sejak Undang-Undang Nomor 4 Tahun 2016 tentang perumahan rakyat diberlakukan.
Kebijakan pemerintah terkait Tapera dinilai memberatkan beban iuran baik dari sisi
Pelaku usaha dan pekerja atau buruh.
Bahkan Apindo menolak tegas sejak program pertama muncul tahun 2000.
Rencana pemerintah memotong gaji setiap pekerja di sektor formal untuk pelaksanaan tabungan perumahan rakyat atau Tapera ramai jadi perbincangan warga.
Meski disebut sebagai tabungan, namun banyak pihak menolak karena kebijakan ini dinilai akan memberatkan pekerja.